Ngapain lu berdua?
Lu udah mendingan, Jak?
Udah bikin celaka.
Pak Sofian. Ya, sama-sama.
Kang ojek ke mana ya? Nggak ada, Pak. Tapi motor.
Maaf Jak, gue baru sempet nengokin lo.
Iya, gue tahu lu berdua sibuk.
Lo gak nyalahin gue kan, Jak?
Kagak, udah gak usah dibahas.
Mau ditakdir kali.
Ini cuma buat Mas Pur doang.
Iya, ini juga lagi OTW.
ke dua k enerjay
kayak mas dua ribu lima
Kalau Neng Bunga lagi marahan, gimana caranya balikan lagi?
Kalau nggak dimaafin gimana?
Bapak capek, Bu.
Udah di kampus tadi bapak nggak dapat hibah penelitian.
Gara-gara bapak lupa.
Kalau hari ini deadline pengumpulan proposal.
Udah gitu di pangkalan.
Nggak ada tukang ojek.
Akhirnya bapak jalan kaki.
Sampai pegel ini betis.
Sabar ya, Pak.
Makasih Om Tisna.
Nanti malam ibu pijitin ya.
Uang Bunga habis untuk bayar Om Tisna tadi.
Rika memang sengaja gak kasih tahu kakak.
Rika cuma pengen tahu.
Kakak Amin kangen apa enggak sama Rika?
Saya mau ngejelasin semuanya.
Gak usah, Kang.
Semuanya udah jelas.
Ke depan ya.
Kok punya mobil?
Kamu teh mau ngojek apa mau ngejek?
Pagi, Neng Rika. Pagi juga, Kakak Amin.
Kebetulan saya mau ke rumah Neng Rika.
Rika baru mau kerja.
Kakak Amin kerja di mana?
Di rumahnya Teh Ani.
Kalau nggak bisa nyetir.
Kenapa nggak pakai supir?
Katanya mau garap sawah aja di kampung.
Kamu punya SIM?
Kenapa berhenti di sini?